Perempuan Indonesia kerap dipandang sebagai pekerja yang rajin, namun bukan sebagai pemimpin.
Stereotip ini dipatahkan oleh Sonita Lontoh, perempuan diaspora Indonesia yang menduduki posisi top management di berbagai perusahaan besar di Amerika Serikat.
Srikandi Indonesia ini memang tidak main-main, bisa menjadi pemimpin di negara maju seperti Amerika Serikat yang pernah bekerja di Silicon Valley.
Siapa dia? Kita langsung samperin saja.
Ialah Sonita Lontoh. Sosok perempuan diaspora Indonesia di Amerika Serikat ini berhasil memuncaki posisi strategis di perusahaan solar dan baterai terbesar di Amerika, Sunrun Inc.
Ia juga saat ini menjabat sebagai Board of Director di TrueBlue, perusahaan tenaga kerja global dengan revenue 3 miliar dolar Amerika.
Sebelumnya ia pernah menjabat.
Keahliannya di bidang green technology, environmental, social and governance atau ESG, cybersecurity, dan transformasi digital telah membawanya meraih sejumlah penghargaan bergengsi dari Gedung Putih, Nasdaq, dan New York Stock Exchange.
Semenjak kita sebagai peradaban, jadi bukan hanya Amerika tapi juga Indonesia, China, di semua negara.
Orang-orang kan sudah semakin menyadari bahwa kita harus reduce carbon emission.
Yes. Yang makanya nanti net zero emission 2065.
Jadi energi sistem kita tuh sebenarnya harus berubah dengan dua bagian gitu, Mas.
Satu, kita harus banyak apa namanya, integrate new renewables.
Jadi seperti solar, apa wind, apa namanya angin, geothermal, tergantung negaranya.
Yang ada di negara itu unsur-unsur energi yang lebih reduce karbonnya.
Kita sekarang ini sangat gencar nih tentang EV.
Ibu melihat seperti apa?
Electric vehicle kalau di Amerika sekarang sangat apa ya, penting sekali.
Jadi kayak pemerintah federal mengeluarkan policy baru, Mas, yang namanya Inflation Reduction Act.
Tapi sebenarnya kalau kita lihat di dalam Inflation Reduction Act itu banyak sekali policy-policy.
Yang akan membantu transportasi bisnis di Amerika untuk bisa transisi ke electric vehicle.
Jadi banyak subsidi untuk konsumen.
Juga mereka melakukan subsidi.
Sama seperti yang kita lakukan. Betul.
Jadi subsidi untuk konsumen supaya bisa membeli electric vehicle, supaya bisa lebih afford.
Terus subsidi untuk manufacturing car apa.
Efektifkah subsidi itu?
Menurut saya sangat efektif.
Terus terang subsidi di Amerika sangat membantu untuk
Paradigma perempuan Indonesia itu biasanya kan good worker but not good leader seperti yang Ibu pernah sampaikan gitu ya.
Tapi mungkin kita sambil bergerak ke sana ya Bu ya. Oh, boleh, boleh. Kita mungkin Iya,
Ibu mau lihat nggak cicip-cicip makanan-makanan Indonesia seperti apa?
oh boleh boleh mas
Mas ya ini daerahnya Iya. Mengembalikan rasa kangen.
Iya, boleh, boleh. Oke.
Terlahir dari ayah berdarah Minangkabau dan ibu Minahasa.
Hal itu membuatnya semakin bangga memperkenalkan identitasnya sebagai orang asli Indonesia.
Ditemani camilan tradisional Indonesia, Sonita menjelaskan portfolio life yang ia geluti.
Portfolio Life adalah serangkaian skill multifaset yang ia tekuni.
Hingga membuat dirinya dibutuhkan banyak perusahaan besar.
Stigma atau paradigma orang terhadap perempuan Indonesia, Asia pada umumnya juga yang bisakah memimpin seperti itu? Terus terang, Mas, itu pertanyaan.
yang terlalu banyak

Amerika itu bilanglah.
bisa kah memimpin seperti itu
menurut saya itu pertanyaan yang sangat bagus
Indonesia dulu, Asian. Asian itu.
100.

Stereotype ya, Mas, ya, bahwa Asian itu
Sangat rajin ya, memang betul kita tiga sangat rajin, pekerja keras.
Terus nggak suka komplain.
Which is all Everything is very good, apa ya, very good attributes. Good.
Dan kita kan juga respect kepada orang tua. Kita tuh kan misalnya, wah, kalau orang lebih senior dari kita,
Udah kita jangan macem-macem deh, jangan kayak mau ngelawan atau apa gitu kan. Benar, benar,
Itu kan culture kita seperti itu. Culture. Dan sayangnya ya, Mas, terus terang.
Yang saya lihat di negara Amerika atau negara Barat, itu justru bisa menjadi impediment, Mas.
Karena orang Amerika atau orang Barat itu appreciate, jelas mereka appreciate hard work.
Mereka appreciate dedication itu semua, tapi mereka juga appreciate your courage.
Jadi keberanian untuk speaking up.
Ya, keberanian mengemukakan pendapat, keberanian untuk mengutarakan pandangan meski berbeda.
Menjadi rahasia kesuksesannya.
Terima kasih sekali lagi Bu Sonita sudah berbagi pengalamannya, berbagi cerita.
Bahkan ngasih tips loh tadi untuk kita bagaimana sih.
Supaya memiliki kemampuan untuk bisa nge-lead.
Selama ini paradigma yang sudah terbangun terpatahkan oleh seorang Ibu Sonita Lontoh. Terima kasih.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.